Ya udah duluan dah, gue pegel.
Kita jalannya pelan-pelan ya, Be.
Iya, Kong. Kita tungguin kok.
Ah, bapak lu tuh emang bikin kesel aja.
Lagi sibuk kali, Be.
Din, silaturahmi itu penting.
Kan udah diwakilin Mumun ama Mursyid, Kong.
Iya, Kong. Pegawai tokonya Bapak juga lagi pada pulang kampung.
Iya, kalau Lebaran tuh libur kek seminggu, 2 minggu kek.
Lu mau kagak dagang 2 minggu?
Bukan ibu loh, Pak.
Emang kuenya aja yang isinya sedikit.
Lah itu bapak.
Kasihan lu, pulangnya jauh. Ya. Sur. Nggih, Be. Nggih, Be. Tolong bungkus ini kue-kue buat si Mursid sama si Mumun.
Di dalam masih ada yang baru. Mau yang itu aja? Boleh dah. Kagak usah, Kong. Kagak apa-apa, ya. Bentar ya.
Nih, buat lo seorang 50 dari Ngkong. Lo Mumun 50.
Mana ya, Bu? Ya ndak tahu. Loh, kok ndak tahu? Lah wong ndak bilang. Ndak bilang mau main? Bilang. Lah terus main ke mana? Bocahnya itu ndak.
Kalau main jangan jauh-jauh.
Mantep dah. Kita pulang dulu ya, Kong. Iya. Salam sama bapak lu ya.
Pergi ke Klender. Lah, siapa yang nyuruh kamu nganter ke Klender? Anterin aja ke gang depan.
Kenapa, Bang? Jerawat? Bukan. Bisul? Bukan. Panu ya? Enak aja.
Jadi kapan lu mau jualan lagi, Ndro?
Belum tahu, Man.
Istirahat dulu aja lah.
Lah, emang kenapa?
Kan lu udah punya bini.
Eh, Mas Kasman.
Pak, temen ibu yang jualan, Pak.
Di tempat dia kerja, HP-HP barunya lagi pada diskon, Pak.
Apa buat apa toh, Bu?
Itu kan masih berfungsi.
Pokoknya ibu ndak mau tahu.
Ibu harus punya HP baru.
Titik, nggak pakai koma.
Yuk, Mas Kasman.
Jadi kapan lu mau jualan lagi?
Ngeliatin apaan sih, Bang?
Abang ngerasa abang kurusan dah.
Katanya disuruh ngeliatin.
Abang kurusan kan?
Gemukin lagi.
Bang.
Mana?
Makan yang banyak.
makan yang banyak
makan yang banyak
makan yang banyak
Deket.
naik angkot juga bisa
Angkot juga bisa.
Tapi kalau mau nggak telat, berangkatnya jam 5.
Abang udah punya pacar belum?
Masih dalam proses.
Pulang dulu ya, Bob.
Dah, Bang ojek ya.
Abang udah mau ojek?
Iya, kagak enak lamaan di rumah.
Kan udah siang, Bang.
Yang penting mak lo ngeliat abang mau ngojek.
Ya udah, tapi makan dulu ya, Bang.
Biar cepet gemuk.
Bang Ojak kurusan kan, Mak?
Iya kan, Mak?
Tuh kan, Bang.
Terus kalau kurusan kenapa?
Kagak mau ngojek?
Mau kurus kek.
Mau kagak kek.
Lebaran udah lewat.
Dia juga mau jalan.
Kok masuk lagi ke dalam?
Mau makan dulu, Mak.
Iya, Kong. Kita
Eh, tungguin. Oh iya, Be.
kita tungguin kak